Itu tadi pernyataan dari Ridwan Kamil sendiri yang mengatakan tidak ada pelarangan transportasi online di Kota Bandung.
Dan juga sebelumnya memang sudah banyak terjadi polemik begitu ya di beberapa daerah terkait kehadiran transportasi online.
Yang juga banyak mendapat tanggapan dari masyarakat.
Benar sekali. Jadi ini seperti apa ya, dua sisi begitu ya, masyarakat membutuhkan tapi di sisi lain juga ada regulasi yang mungkin harus diatur lagi.
Kita beralih ke Banyuwangi selanjutnya.
Sementara biasanya kehadiran transportasi online banyak mendapat penolakan.
Namun di Banyuwangi ini ojek online dimanfaatkan rumah sakit daerah setempat untuk layanan jasa pengantar resep obat bagi pasien.
Layanan Rumah Sakit Umum Daerah Blambangan, Banyuwangi, Jawa Timur Selasa siang tampak sepi dari antrean pasien di loket obat.
Kondisi ini terjadi setelah pihak rumah sakit menjalin kerjasama dengan layanan jasa ojek online.
Untuk mengantarkan resep obat bagi pasien rawat jalan secara gratis yang langsung diantar ke rumah.
Terobosan ini disambut baik para pasien.

Tidak antri lagi.
Dalam sinergi ini, pihak ojek online hanya mengantarkan obat ke rumah pasien rawat jalan dan sudah terverifikasi.
Karena pasien kami sehari antara 400 sampai 700 pasien.
Kalau hanya petugas kami yang mengantar, tentu tidak cukup.
Kami membutuhkan kerjasama dengan eksternal, yaitu dengan Gojek.
Sebelumnya pihak rumah sakit sudah memiliki layanan lain.
Yaitu Gancang Aron yang bertugas mengantar resep obat ke rumah pasien tetapi khusus wilayah dalam kota.